Kita ke informasi selanjutnya, banjir bandang susulan melanda Desa Bojongsari, Culamega, Tasikmalaya, Jawa Barat pada Rabu pagi.
Selain mengakibatkan putusnya akses jalan utama, puluhan rumah juga rusak parah.
Selain memutus akses jalan, banjir bandang susulan juga merusak 30 rumah warga.
Atap rumah ambruk serta dinding jebol dihantam derasnya air.
Harta benda milik warga juga hanyut terbawa derasnya air disertai material kayu.
Sejumlah warga nekat mengevakuasi sepeda motor dari dalam rumah yang diterjang banjir lumpur.
Petugas BPBD dibantu polisi, TNI, dan warga sekitar berusaha untuk membuka akses jalan dengan cara manual.
Ketiadaan alat berat membuat petugas gabungan terpaksa menyingkirkan material banjir bandang dengan peralatan seadanya.

ketiadaan alat berat membuat petugas gabungan terpaksa menyingkirkan material banjir bandang dengan peralatan seadanya

ketiadaan alat berat membuat petugas gabungan terpaksa menyingkirkan material banjir bandang dengan peralatan seadanya

ketiadaan alat berat membuat petugas gabungan terpaksa menyingkirkan material banjir bandang dengan peralatan seadanya